Hukumnya yang baru yaitu menjadi tersangka. Kita sudah tersambung lewat sambungan telepon dengan Sugito Atmo Prawiro, kuasa hukum Habib Bahar bin Smith.
Selamat malam Pak Sugito.
Selamat malam Mas Budi.
Ya, Pak Sugito, kita ingin tahu sebenarnya ini kan sudah ditetapkan menjadi tersangka, kalau tidak salah apa namanya hukumannya 5 tahun bahkan seperti itu, Pak.
Apa namanya, ancaman hukumannya. Seberapa layak dan seberapa bisa menerima sebenarnya status tersangka ini dari pihak Habib Bahar?
Sebenarnya kalau kita lihat dari videonya secara utuh, dan kemarin pada waktu penyidikan juga diperlihatkan, itu kan tidak berdiri sendiri.
Jadi ada ucapan yang beliau pada waktu yang kita lihat di YouTube itu kan seakan-akan itu kulminasinya.
Tapi kan ada alasan kenapa dia menyatakan semacam.
Itu yang pertama. Yang kedua, kalau menyangkut mengenai masalah penetapan tersangka, sebenarnya kami keberatan.
Karena dari pemeriksaan awal pada waktu jam 11 siang sampai jam 8 malam itu sebenarnya masih saksi.
Tapi setelah ada gelar perkara dari internal penyidik, itu jam 8.30 ditetapkan sebagai tersangka.
Nah, kami mengajukan keberatan atas penetapan tersangka itu.
Tapi rupanya dari diskusi yang sudah disampaikan.
Pada waktu penyidikan, pihak penyidik tetap pada pendiriannya ditetapkan sebagai tersangka.
Tapi tidak ada penahanan.
Karena Habib Bahar pada waktu itu sangat kooperatif dan dia juga penyidik profesional dalam memeriksa.
Pak Sugito, apa yang janggal dari proses ini?
Tadi Anda katakan tidak sesuai dengan apa namanya fakta yang ada dan hal-hal yang lain.
Apa poin-poin yang menurut Anda status ini sebenarnya tidak layak diterapkan atau ditetapkan kepada klien Anda?
Ya, jadi begini, sebenarnya kalau penetapan tersangka hak sepenuhnya dari penyidik.
Dan kita berhak juga untuk keberatan.
Dan untuk selanjutnya ya kita akan mengajukan saksi adiksa sama saksi ahli.
Yang nanti dalam proses selanjutnya semoga dari yang ada keterangan saksi Ade dan ahli bisa membuktikan bahwa Habib Bahar sebenarnya tidak layak untuk ditetapkan sebagai tersangka.
Dan kalau misalnya nanti dalam proses pemeriksaan lanjutnya kita meyakinkan.
Meyakini bisa tidak dilanjutkan.
Maka kami akan mengajukan permohonan untuk sp tiga.
Jadi apakah ada langkah-langkah hukum lain Pak Sugito?
Misalnya pra peradilan atau apa jika memang ini atau memang akan menjalankan prosesnya dengan di proses ini gitu.
Jadi begini, kalau untuk pra peradilan, saya harus berdiskusi dulu sama Habib Bahar.
Dan saya juga berdiskusi dengan tim pengacara yang lainnya.
Itu kan nanti menyangkut main masalah.
Efektivitas dalam apa namanya dalam pendampingan, efektivitas dalam proses penegakan hukum.
Kalau misalnya dipandang perlu, tentunya tidak menutup peluang itu.
Tapi saya lebih fokus terhadap saksi adekvat sama saksi ahli yang memungkinkan kalau misalnya nanti bisa sp3.
Pak Sugito, menurut Anda kalimat-kalimat yang digunakan oleh Habib Bahar dalam ceramahnya itu menghina atau tidak?
Dengan kata-kata ada haid, ada banci kalau tidak salah, menyebut presiden juga kalau tidak salah.
Apakah kalimat kalimat diksi diksi yang dipakai itu menghina atau tidak?
Kalau menurut saya tergantung dari masing-masing penafsiran orang.
Kalau kita letterlek tidak hanya dengan kalimat itu, tentunya itu menjadi perdebatan.
Tapi kalau misalnya mendengarkan dari awal prolog ceramahnya, tentunya ada alasannya kenapa mengucapkan semacam itu.
Saya tidak akan berdebat di media, tapi kami meyakini ini bisa masih didiskusikan.
Yang diajukan atau ditujukan kepolisian kepada klien Anda adalah mengenai Undang-Undang ITE, mengenai diskriminasi ras dan etnis.
Menurut Anda ini sudah tepat, Pak Sugito?
Bahwa ini ada diskriminasi. Ya.
Pasal yang dituduhkan adalah salah satunya pasal mengenai diskriminasi ras dan etnis gitu.
Ini sudah tepat, ini ada unsur unsur itu belum menurut Anda?
Kalau menurut saya, seperti yang saya sampaikan tadi, dia akan menyebutkan bahwa yang menikmati adalah kelompok tertentu.
Bahwa yang untung adalah kelompok tertentu.
Kalau misalnya itu sesuai dengan fakta yang ada, itu kan sebenarnya ini bukan SARA.
Tapi kalau dari penyidik menafsirkan bahwa itu adalah SARA, ya mari kita berdiskusikan secara hukum.
Makanya nanti kan ada proses gelar perkara lanjutan kalau misalnya nanti kita ada pengajuan permohonan sp 3.
Kami juga mendengar Pak bahwa ada juga kasus yang sedang diajukan tentang dugaan penganiayaan.
Pak Sugito sudah mendengar ini.
Dan bagaimana responnya, Pak?
Jadi begini, siapa pun berhak untuk melaporkan, siapa pun berhak untuk menuduh siapa pun ya.
Terhadap proses pelaporan tersebut.
Yang penting kan harus ada saksi, ada bukti.
Tapi kalau yang mengenai masalah itu, saya baru mendengar.
Saya belum konfirmasi dengan Habib Bahar.
Oke, kita kembali ke kasus yang menjadi kontroversi, Pak Sugito.
Ini kan kita mencari mensrea Pak, niatnya gitu.
Apakah Habib Bahar sendiri dalam mengatakan kalimat-kalimat atau diksi
Diksi tadi yang dianggap bersinggungan dengan ras dan etnis.
Menghina presiden juga, itu memang punya niat seperti itu?
Atau hanya metafor atau hal hal yang sebenarnya bukan itu maksudnya gitu Pak?
Jadi kalau yang saya lihat itu adalah kritik, masukan saja.
Cuma bahasanya banyak yang memperdebatkan lah.
Ini layak nggak tidak disampaikan.

Seorang presiden harus tegas, bahwa seorang presiden harus punya keberanian.
seorang presiden harus punya keberadaan
Di sini Habib Ahad menggunakan bahasa-bahasa yang macam itu.
Untuk menunjukkan bahwa Pak Presiden seperti tidak tegas begitu saja.
Dalam pemeriksaan terakhir mungkin bisa Anda update kepada kita, Pak?
Apa saja yang kemudian dielaborasi, didalami oleh para penyidik?
Ya, mengenai masalah apa namanya diskriminasi ras itu juga bagian dari yang didalami.
Yang kedua, kami juga keberatan terhadap penetapan tersangka.
Mengenai pasal 16 junto pasal 4.
Huruf B angka 2 mengenai masalah penghapusan diskriminasi ras dan etnis.
Itu kan harusnya itu ada rekomendasi dari Komnas HAM.
Nah, itu belum ada, tapi sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Nah, keberatan itu ada di dalam keterangan tambahan dari Habib Bahar.
Oke, yang terakhir Pak Sugito, langkah-langkah ke depan apa dalam beberapa waktu ke depan?
Kami tetap akan mengikuti proses hukum yang ada.
Dan seperti saya sampaikan berulang kali bahwa kita akan mengajukan bukti-bukti tambahan.
Kami juga akan mengajukan keterangan ahli.
Kami juga akan mengajukan saksi meringankan. Itu saja.
Dan semoga ke depannya bisa selesai dengan baik tanpa harus ada proses hukum ke pengadilan.
Intinya dalam perspektif Anda dan klien Anda,
Habib Bahar bin Smith tidak bersalah dan tidak bermaksud untuk tadi.
Apa namanya, rasis atau hal-hal yang tadi dituduhkan? Menghina about
Atau tidak bermaksud untuk hate speech.
Oke, terima kasih Pak Sugito.
Kami akan terus mengupdate bagaimana informasi terkait dengan perkembangan kasus.